Pasca terjadinya penolakan pemakaman perawat karena COVID-19 di tempat pemakaman umum Sewakul, Ungaran Barat pada Kamis lalu,
Pemerintah Kabupaten Semarang langsung menyediakan tempat pemakaman bagi jenazah COVID-19.
Hal ini dilakukan guna mengantisipasi terulangnya penolakan warga.
Lahan TPU yang disediakan memiliki luas 3,4 hektar berada di Desa Candirejo, Ungaran Barat.
Luasnya ada sekitar 3,4 hektar dan juga kebetulan berada di belakang makam yang sudah ada.
Seandainya ada jenazah yang terjangkit COVID, juga semua masyarakat mendukung apabila dimakamkan di TPU yang baru tadi.
TPU tersebut selain untuk pemakaman jenazah COVID-19 juga akan untuk pemakaman jenazah.
dan pemakaman yang tidak ada identitas
Dan pemakaman umum bagi warga Kabupaten Semarang.
Sebelumnya, pemerintah Kabupaten Semarang juga telah menyediakan makam umum Genuk di Ungaran Timur.
Untuk pemakaman jenazah COVID-19.
Ardi Wibowo, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.